Tarif tiket kereta api ekonomi akan dinaikkan mulai 7 Juli nanti.
Karena pengurangan subsidi sesuai peraturan Menteri Perhubungan.
Namun masih banyak pengguna kereta api ekonomi yang mengaku
Belum mengetahui penerapan tarif baru ini.
Terhitung pada 7 Juli nanti, PT KAI akan memberlakukan tarif baru.
Pada kereta api ekonomi bersubsidi jarak menengah dan jauh.
Akan terdapat 20 jadwal kereta api yang tarifnya naik.
Peningkatan tarif dilakukan karena semakin banyaknya kereta ekonomi lokal.
Tambahan yang harus disubsidi.
Namun, masyarakat pengguna kereta api ekonomi bersubsidi.
Mengaku belum mengetahui adanya penerapan tarif baru ini.
Kepala Humas Daop 1 Suprapto menyatakan.
Informasi ini baru didapat sebulan lalu dari Peraturan Menteri Perhubungan.
Dirinya menambahkan akan gencar mensosialisasikan ke masyarakat.
Dengan tetap menjaga
Pelayanan. Belum tahu. Keberatan sih pelayanannya lah. Ya, ya ditingkatin lagi aja. Belum tahu. Iya, kalau sesuai dengan pelayanan sih tidak keberatan ya Mbak ya. Yang penting pelayanannya ditingkatkan lebih baik lagi. Sudah mulai baik, kebersihannya juga udah terjaga, ya keretanya tepat waktu juga. Karena ini peraturan Menteri Perhubungannya baru di tangan bulan kemarin ya.
Jadi kita juga terus melakukan sosialisasi secara gencar dan cepat.
Di mana kita untuk biar cepat sampai ke masyarakat.
Kita gunakan media medsos.
Kita sesuai dengan pelayanan tarif komersial kita.
Di mana kita ada standar pelayanan minimumnya.
Tapi kita selalu berusaha untuk di atasnya.
Dalam perubahan tarif ini, kereta api Tegal Express.
Dengan rute perjalanan Tegal Pasar Senen.
Salah satu yang mengalami peningkatan.
Tarif awal Rp49.000, harga tiket menjadi Rp50.000.
Sedangkan untuk peningkatan tarif tertinggi.
Salah satunya diberlakukan pada kereta api Matarmaja rute Malang Pasar Senen.
Dari tarif awal Rp109.000 menjadi Rp125.000.
Marsha Anastasia, Jakarta.